Kapal KN Tetuka dengan nomor lambung 247 milik Basarnas Banten ini.
Diluncurkan di Pelabuhan Indah Kiat, Kota Cilegon, Banten, Senin 14 Juni.
Kapal dengan panjang 42 meter tersebut diproduksi oleh perusahaan perkapalan di Batam pada 2020 lalu.
Kapal seharga 50 miliar rupiah ini dilengkapi dengan peralatan canggih serta sonar bawah laut.
Yang dapat menjangkau kedalaman 300 meter untuk mendukung aktivitas pencarian.
Serta sudah terinstal sistem digital untuk mempermudah pencarian.
Kepala Badan Nasional Pencarian dan Pertolongan, Marsekal Madya TNI Henry Alfiandi mengatakan,
Kapal dengan ukuran ini cocok digunakan di wilayah perairan Banten.
Karena ramainya lalu lintas laut serta adanya potensi bencana di laut.
Kapal ini juga dilengkapi dengan alat penyemprot air yang bisa memadamkan api.
Jika ada kapal yang mengalami kebakaran di laut.
Mengingat di Provinsi Banten khususnya ini kan ada daerah penyeberangan.
Arusnya kuat, kemudian potensi terjadinya musibah.
Juga ada, jadi kami memang dari Basarnas sudah memberikan keputusan untuk menambah kekuatan kapal kita.
Yang ini adalah tipe 40, tipe yang medium kalau di Basarnas untuk dioperasikan di Provinsi Banten.
Sejak tahun 2020, Basarnas telah memesan 6 unit kapal dengan spesifikasi serupa.
Untuk memperkuat fasilitas.
Pencarian bencana di Indonesia.